Hello, welcome back to Catch Play Plus Movie Lovers Preview.
Bersama saya Taufik Effendi.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia.
Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru.
Yang tayang bersamaan dengan rilisnya di bioskop.
Tidak hanya itu, beragam koleksi film box office terbaru.
Yang baru saja tayang di bioskop juga sudah hadir di Catch Play Plus.
Nikmati aksesnya di mana pun Anda berada.
Sequel film A Quiet Place yang baru saja tayang di bioskop.
Film yang disutradarai oleh John Krasinski.
Ini mengisahkan lanjutan perjuangan Evelyn Abbott.
Yang berusaha bertahan hidup bersama dengan keluarga kecilnya.
Dari ancaman para monster.
Anda juga bisa menikmati aksi Angelina Jolie.
Yang diincar pembunuh bayaran dalam film terbarunya.
Yang berjudul Those Who Want Me Dead.
Ada juga aksi aktor Indonesia Joe Taslim.
Sebagai tokoh antagonis Sub-Zero.
Seorang ninja dengan kemampuan memanipulasi es dalam Mortal Kombat.
Dan film yang mempertemukan dua ikon monster bersejarah.
Dalam babak epik terbaru.
Dengan sistem sewa film satuan.
Nikmati koleksi film terbaru Catch Play Plus.
Di mana Anda dapat menonton film blockbuster pilihan Anda.
Bersama teman, bersama keluarga juga.
Selama 48 jam setelah diputar.
Di mana pun Anda berada.
Ya, tunggu apa lagi, dapatkan akses single rental Anda.
Dengan harga Rp24.200 per film.
Termasuk PPN yang dapat berlaku selama 30 hari.
Sebelum Anda tonton sekarang juga.
Juga menawarkan berbagai judul film-film blockbuster ternama.
Yang bisa Anda akses di sini.
Dengan harga Rp16.500 hingga Rp24.200, Introduce me as Joker.
Hanya di Catch Play Plus.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus.
untuk film film yang terbaru di catch play plus
Terbaru yang tayang di bioskop lewat website.
Ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone Anda.
Selain itu, layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV.
Dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.
Dan saya Taufik Effendi.